Khofifah Indar Parawansa merespon sindiran Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Yang merahasiakan calon gubernur Jatim yang diusung PKB agar Khofifah tidak mengetahuinya.
Hovifah menyebut bebas-bebas saja Cak Imin mengusung calon gubernur Jawa Timur.
Menurut Khofifah, itu merupakan hak masing-masing partai politik.
Hovifah mengaku menghormati siapa pun calon yang diusung PKB.
Termasuk hak mengatur waktu mengumumkan siapa calonnya di Pilkada Gubernur Jawa Timur.
Yang diusung PKB dalam Pilkada 2020.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengatakan pembicaraan soal Pilkada Jawa Timur.
Menjadi topik yang cukup lama diperbincangkan dalam pertemuannya dengan PLT Ketua Umum P3 Mardiono.
Ia menyampaikan kedua parpol hampir sepakat untuk mengusung figur yang sama.
Namun Muhaimin enggan memberikan atau membeberkan siapa figur yang dipersiapkan.